Informasi berikutnya, Saudara, seluruh pasien Rumah Sakit Unair Surabaya, Jawa Timur yang sempat ditempatkan di tenda darurat akibat gempa
Kini sudah dipindahkan ke dalam rumah sakit.
Sebagian besar pasien ditempatkan di lobi dan ruang IGD sambil menunggu hasil uji kelaikan bangunan dari tim ahli.
Sebelum pasien kembali ke ruangan masing-masing.
Dari 160 pasien yang kemarin dievakuasi, kini tinggal 140 orang karena telah diizinkan pulang.
Meski sempat terganggu akibat gempa, operasional rumah sakit kini sudah mulai normal kembali.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi mendatangi Rumah Sakit Unair untuk memastikan kondisi pasien pasca gempa yang terjadi Jumat kemarin.
Pemerintah kota akan menyiapkan tim ahli untuk mengukur kekuatan bangunan agar pasien bisa kembali dirawat sesuai ruangannya.
Dengan teman-teman teknik beton untuk menghitung kembali kekuatan dari rumah sakit ini.
Untuk memberikan kepastian dan keyakinan kepada pasien yang ada di Rumah Sakit Unair ini untuk tidak ada rasa mamang, gamang untuk masuk kembali.
Di sisi lain, petugas masih melakukan pembersihan puing tembok Rumah Sakit Unair.
Yang runtuh akibat gempa.
Kemarin, gempa susulan bermagnitudo 6,5 yang berpusat di perairan utara Tuban terasa hingga kota Surabaya.
Gempa mengakibatkan ratusan pasien di Rumah Sakit Unair dievakuasi.
Sebagian sudah masuk ke ruangan perawatan sebelumnya.
Karena kita menunggu asesmen keamanan gedung.
Kerusakan gedungnya kalau di gedung Rumah Sakit Unair ini minor.
Tidak terlalu parah ya. Ada.
Di tempat terpisah, Saudara, SMA Negeri 1 Sangkapura Pulau Tuban, Gresik, Jawa Timur terdampak gempa.
Sebanyak 24 kelas dan ruang guru rusak parah.
Tidak ada korban akibat reruntuhan bangunan.
Saat kejadian, siswa dan guru sudah pulang ke rumah.
Pihak sekolah belum memutuskan apakah kegiatan belajar mengajar dihentikan sementara atau tetap dilanjutkan.
Sebab saat ini para siswa sedang menghadapi ujian sekolah.